Anda kembali menyaksikan Kompas Pagi bersama saya, Claudia Carla.
Wakil Presiden ke-10 dan 12 RI Jusuf Kalla mengaku bingung.
Mengapa mantan Dirut PT Pertamina Karen Agustiawan ditetapkan sebagai terdakwa kasus korupsi?
Dalam lanjutan persidangan kasus pengadaan gas alam cair atau liquefied natural gas.
LNG di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, JK mengaku bingung.
Mengapa Karen menjadi terdakwa.
Menurut JK, jika semua perusahaan rugi harus dihukum.
Maka semua BUMN harus dihukum.
Dan ini berbahaya karena tidak akan ada yang mau jadi direktur perusahaan BUMN.
Jusuf Kalla menjadi saksi meringankan dalam sidang lanjutan Karen Agustiawan.
Dirut satu perusahaan berbuat sesuai dengan pandangannya bisnis itu.
Dan ini untung ini bisnis ini.
Bisnis untung rugi biasa aja Pak ya?
Ya, murni proses bisnis.
Dan perintah jabatan berarti nggak harus dipidana ya Pak? Hah?
Ya kalau pimpinan atau dirut membuat kebijakan, itu mestinya selama tidak menguntungkan dia sendiri, itu bukan kriminal.
Sementara itu terdakwa Karen Agustiawan bilang Pertamina merupakan entitas bisnis dan wajar bisa mengalami kerugian dalam menjalankan bisnis.
Seperti pengadaan di lembaga atau di departemen atau di kementerian, ini adalah entitas bisnis. Jadi memang harus agile, harus agile. Tadi Pak JK juga menyampaikan, yang namanya perusahaan itu ada untung rugi. Tapi kalau rugi sekali itu dihukum.
Berarti semuanya nanti BUMN yang rugi dihukum, itu saja konsekuensinya.
Tadi Pak JK sempat bingung kenapa ibu jadi terdakwa. Gimana tanggapannya? Karena kan cuma ngikutin instruksi.
Ya pasti bingung Pak JK, dia ngikutin instruksi saya, tapi dia yang masuk penjara, kan bingung jadinya.